Kan ini pertanyaan akademis semua.
Jadi yang ditanyakan adalah kapasitas saya untuk mengkritik pemerintah.
Terhadap dua isu tadi itu, IKN dan Omnibus Law.
Maka saya katakan, saya memanfaatkan hasil-hasil riset.
Terutama yang bersifat mengkritik.
Yang memuji ya bagian yang lain tuh kan.
Jadi bagian itu yang saya terangkan, riset LBH, riset Walhi.
Jadi saya dasarkan argumen saya.
Saya di dalam peristiwa itu saya memberi dua hal.
Pertama, semangat perjuangan buruh.
Yang kedua, peralatan konseptual untuk bertengkar dengan kekuasaan.
Di dalam dua bidang itu, IKN dan Omnibus Law.
Itu aja tuh.